Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menerima sebanyak 7.000 laporan korupsi dalam kurun waktu setahun.
Tak hanya laporan korupsi, KPK juga pernah menerima laporan kekerasan dalam rumah tangga KDRT dari masyarakat.
Partisipasi masyarakat dalam pelaporan tindak pidana korupsi ke Komisi Pemberantasan Korupsi cukup besar.
Tercatat dalam setahun, KPK menerima 7.000 laporan tindak pidana korupsi dari berbagai daerah di Indonesia.
Selain tindak pidana korupsi, masyarakat bahkan melaporkan tindak pidana kekerasan dalam rumah tangga ke KPK.
Hal ini disampaikan Wakil Ketua KPK Laode M. Syarif di Makassar.
Laude menyebut laporan yang masuk bahkan tak sesuai dengan kewenangan KPK.
Dari 7.000 laporan yang masuk ke KPK, laporan tersebut didominasi pelayanan publik, pengadaan barang dan jasa.
Serta penyalahgunaan wewenang untuk mengeluarkan izin.
Sementara terkait dengan rencana pemberian imbalan Rp200 juta.
Bagi pelapor tindak pidana korupsi ke KPK, Laode menyebut pelapor tersebut akan dilindungi kerahasiaannya.
Intinya seperti ini, mau dibayar dan tidak dibayar.
Kita berharap kepada masyarakat untuk melaporkan insiden-insiden korupsi yang mereka alami sendiri.
Dan pasti dilindungi.
Di website KPK itu sudah ada namanya whistleblowing system.
Ada nomor HP yang bisa dihubungi, ada nomor itu, ada fax, ada email.
Jadi jangan ragu-ragu kalau masyarakat ingin melaporkan.
Yang paling banyak dilaporkan itu satu berhubungan dengan pelayanan publik.
Terus 1 miliar ke atas.
Kedua, tentang pengadaan barang dan jasa.
Tipu-tipu di pengadaan barang yang dilaporkan itu adalah soal yang berhubungan dengan penyalahgunaan wewenang untuk